Meski harga beras mulai mengalami penurunan, namun bagi masyarakat masih dinilai cukup tinggi.
Tidak sedikit yang khawatir dengan harga beras yang tidak menentu.
Salah satunya adalah Rosita, ibu rumah tangga asal Jakarta yang sejak harga beras melonjak.
Memutuskan menyetok beras dalam jumlah banyak untuk mengakali harga yang tidak stabil.
Sampai kapan nih begini gitu kan? Kita kan sebenarnya kita makanan pokok ya.
Tiap bulan kita harus makan, maksudnya harus tiap hari kita harus makan beras, makan nasi gitu.
Tapi kalau harga beras tinggi gimana orang mau beli beras gitu kan, susah.
Demi mengendalikan harga beras, pemerintah menggelontorkan beras medium atau beras Bulog.
Dengan label SPHP agar kebutuhan dan daya beli masyarakat tetap terjaga.
Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan Badan Pangan Nasional I Gusti Ketut Astawa.
Menjamin stok beras di pasar seluruh Indonesia aman.
SPHP sebenarnya kan beras Bulog itu digunakan juga untuk bantuan pangan.
Sampai Januari, September, Oktober, November, bahkan ada rencana untuk Desember pun akan ditambah.
Kemudian pelaksanaan carry over stoknya kita harapkan ada 1,2 juta ton.
Itu secara prinsip siap di Bulog, sehingga secara prinsip posisi stok Bulog relatif aman.
Astawa juga mengatakan selain stok yang aman, pihak
Pun menegaskan setiap pedagang menjual beras SPHP dengan harga jual yang telah ditentukan.
Yaitu 10.900 untuk Pulau Jawa dan sebagian Sumatera.
1.200 untuk Sumatera dan Kalimantan.
Dan untuk Sulawesi, Maluku, dan Papua dengan harga Rp11.800.
Aloy, pedagang beras di Pasar Induk Cipinang, mengatakan tidak ada batasan pembeli untuk membeli beras SPHP.
Kita lebih diarahkan untuk menjual ke konsumen akhir.
Kalau kita langsung kayak saya kirim ke end user kan D1 ke D2, mereka disuruh jual 10.900. Irin Wardani, Septiadi Pradana.